Pak Badrun memanggil Ratna ke sana.
Ratna mau ke Kumayan.
Ratna harus ke Kumayan.
Sudah berbagai cara saya.
Ayo kita kejar ke sana.
Aku harus sembunyiin Sakti.
Mereka pasti ada di sekitar sini.
Aku gak mau kamu kenapa-napa, Sakti.
Aku bakal ngelakuin apa pun buat kamu.
Kami mencari seorang pemuda bernama Sakti.
Saya nggak kenal Sakti siapa.
Lantas siapa yang kau bawa itu?
Ini teman saya.
Dia habis jatuh dari pohon.
Kami mau melihat wajahnya.
Ini teman saya, bukan Sakti.
Saya aja gak kenal Sakti siapa.
Kami tidak percaya.
Saya bilang dia bukan Sakti.
Mereka pasti bakal bawa Sakti.
Kalau kalian ingin menangkap Sakti.
Sepertinya anak ini sudah
Tambah sakit.
Ratna mau ke Kumayan.
Ratna mau bertemu dengan Rajo.
Kak Badrul memanggil Ratna ke sana.
Ratna mau ke Kumayan.
Ratna harus ke Kumayan.
Sudah berbagai cara saya lakukan, Datuk.
Tapi Ratna tak kunjung sembuh.
Aku juga telah melakukan semedi untuk kesembuhan Ratna.
Namun petunjuk dari leluhur belum menunjukkan apa-apa.
Ke mana perginya semangat cucuku ini, Datuk?
Ke mana perginya Ratna yang pernah saya kenal dulu?
Saya hampir putus asa, Datuk.
Aku ingin melakukan sesuatu untuk Ratna.
Dan aku ingin tahu kenapa Ratna selalu menyebut-nyebut nama Kumayan dan Rajo Langit.
Aku ingin tahu apa sebenarnya yang dipikiran Ratna.
Apa Dang Rajo ada di dalam?
Tadi itu pasti suara harimau.
Kabut itu menyeramkan sekali.
Sebaiknya aku masuk ke dalam.
Apa yang sebenarnya terjadi denganku, Mas?
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
Yu.
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
Diri.
apa yang terjadi
Aku.
apa yang terjadi
Bagaimana ini, Datuk?
Datuk membuat saya takut, Datuk.
Rajo Langit harus dikeluarkan dari Kumayan.
Dia tidak boleh berlama-lama di sana.
Karena dia sadar akan bahaya yang mengancamnya.
Karena Rajo Langit telah menarik separuh pikiran Ratna ke Kumayan.
Itulah yang membuat Ratna menjadi